Anda kembali bersama kami di Kompas Malam.
Saudara, Presiden terpilih Prabowo Subianto berencana membentuk klub presiden.
Sebagai wadah diskusi masalah bangsa antara pemerintahan baru dengan para presiden terdahulu.
Namun sejumlah kritik muncul, salah satunya dari PDI Perjuangan.
Apa saja catatan untuk gagasan Prabowo itu?
Lengkapnya dalam ulasan Istana bersama jurnalis Kompas TV Friska Clarissa.
Yang terdiri dari Presiden dan mantan Presiden RI.
Lantas apakah gagasan konsep membentuk wadah para pemimpin untuk duduk bersama?
Membahas persoalan bangsa ini bisa efektif terlaksana?
Lengkapnya dalam ulasan Istana bersama saya, Priska Clarissa.
Presiden terpilih Prabowo Subianto berencana membentuk Presidential Club.
Perkumpulan ini digagas sebagai wadah diskusi masalah bangsa antara pemerintahan baru.
Dengan para presiden terdahulu, termasuk Jokowi, SBY, dan Megawati.
Presiden Jokowi merespons baik rencana ini, bahkan ia bilang pertemuan bisa digelar 2 hari sekali.
Jokowi bersedia jika dimintai saran oleh presiden terpilih.
Tapi tak boleh memberi masukan kalau tidak diminta.
Katanya mau minta untuk penyusunan kabinet, menurut Bapak gimana, Pak? Hah? Minta.
Saran penyusunan kabinet, Pak. Katanya akan minta dukungan saran-saran. Pendapat Bapak buat penyusunan kabinet, saran. Apa? Penyusunan kabinet.
Kabinet itu adalah 100% hak prerogatif presiden.
Kalau usul-usul boleh, tapi itu hak penuh.
Kalau minta saran kan nggak apa-apa.
Kalau minta saran, tapi kalau nggak dimintai saran, ikut-ikutan nimbrung, nah itu yang nggak boleh.
Ide Prabowo pun disambut baik Wakil Presiden terpilih sekaligus putra sulung Jokowi, Gibran Rakabuming Raka.
Menurut Gibran, Klub Presiden bisa menyatukan para mantan pemimpin bangsa demi keberlanjutan pembangunan.
Saya kira bagus ya untuk menyatukan mantan-mantan pemimpin, senior-senior, sesepuh.
Saya kira bagus sekali agar bisa mendapatkan masukan-masukan dari beliau-beliau yang sudah berpengalaman.
Namun kritik datang dari PDI Perjuangan yang menyebut Presidential Club bukan hal prioritas.
Hasto Kristiyanto bilang, Presiden sebaiknya menjalin hubungan baik dengan rakyat dan lebih baik membentuk klub dengan rakyat.
Dalam sejarah dan tradisi PDI Perjuangan, klub yang ada itu klub kerakyatan.
Dengan petani, dengan buruh, dengan nelayan, dengan guru, dengan anak-anak muda.
Itulah skala prioritas klub-klub yang terus menginspirasi oleh PD Perjuangan.
Sebagai partai yang mencerminkan kerakyatan sebagai aspek yang terpenting di dalam seluruh gerak nafas PDI Perjuangan.
Kita fokus saja bahwa Presiden menerima mandat yang sangat penting untuk mengatasi berbagai persoalan bangsa dan negara.
Dan juga untuk membangun masa depan.
Itu yang menjadi prioritas.
Klub yang terpenting adalah klub dengan rakyat.
Sementara Wakil Presiden ke-10
Dan 12 Jusuf Kalla menyambut positif rencana pembentukan klub presiden yang digagas Prabowo.
Jadi Club de Madrid itu malah perkumpulan daripada presiden dan.
Dan juga diminta saya jadi anggota.
Jadi memang ada klub seperti itu.
Mantan-mantan presiden Amerika itu yang masih hidup.
Itu selalu sekali setahun bertemu.
Itu memberikan saran-saran.
Catatan kritis datang dari Direktur Eksekutif Carta Politika Yunarto Wijaya.
Yang menyebut sulit jika Presidential Club terbentuk terlepas dari kepentingan politik praktis.
Hampir seluruh mantan presiden menjabat ketua umum parpol.
Yunarto meminta Prabowo Gibran fokus membentuk kabinet yang terdiri dari para sosok mumpuni untuk menunjang kerja pemerintahan baru demi menuju Indonesia Maju.
Catatan kritisnya kita nggak bisa samakan presiden-presiden kita dengan presiden Amerika.
Mereka dengan mudahnya menjadi sesama negarawan.
Tidak terlibat kepentingan politik praktis karena nggak ada di antara mereka yang ketua umum partai.
Lebih sulit secara psikologis memang kita membayangkan seorang Prabowo ketua Gerindra.
Lalu kemudian Pak SBY Majelis Tinggi Demokrat, Ibu Mega Ketua PDI Perjuangan bisa bicara tanpa kepentingan politik.
Mereka masih punya kepentingan untuk membesarkan partainya.
Menurut saya, sudahlah kita jangan terlalu banyak berbicara mengenai Indonesia Maju.
Dengan selalu persatuan nasional.
Di depan kamera kalau para tinggi ini ngopi bareng seakan-akan Indonesia maju. Enggak.
Bentuklah kabinet yang baik, orang-orang yang ahli bisa bekerja, pada titik itulah Indonesia bisa maju.
Untuk mewujudkan gagasan yang baik, pelaksanaannya harus baik pula.
Yang mesti ditimbang jika Presidential Club terlaksana, maka tujuannya diharapkan fokus pada efektivitas kerja, tak tumpang tindih, dan tak membatasi kritik.